Di Jakarta, bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan, Anies Baswedan, berpidato di depan para pendukungnya di kawasan Senayan pada hari Minggu.
Usai berpidato, Anies Baswedan menilai hasil berbagai survei yang memprediksi dirinya kalah dari Ganjar dan Prabowo adalah hal yang biasa.
Anies mengingatkan dalam pemilihan kepala daerah DKI tahun 2017, berbagai survei lembaga memprediksi pasangan Anies Sandi kalah.
Namun saat itu akhirnya justru dialah yang menjadi pemenang mengalahkan Ahok Jarot dan Ahaye Silviana.
Ia yakin dalam pilpres nanti akan keluar sebagai pemenang.
Bahkan seminggu sebelum pilkada, kami ditempatkan nomor.
Kami sudah terbiasa ditempatkan nomor 3 dan kami tetap optimis untuk bisa memenangkan dalam sebuah kompetisi Pilpres nanti, insya Allah.
Dalam pidato politiknya, Anies juga mengkritik kebijakan pemerintahan Jokowi.
Salah satunya adalah mengenai subsidi mobil listrik pribadi.
Menurutnya, solusi menghadapi tantangan lingkungan bukan memberikan subsidi mobil listrik pribadi.
Melainkan subsidi transportasi publik berbasis listrik.
Tim Liputan CNN Indonesia.